Rumah selfie lagi.
Ini masalah harga diri.
Gua nggak mau semua orang kampung ini tahu.
Anak perempuan gua nggak laku.
Anak perempuan gue cakep.
Telepon ya lo.
Eh, lu mau ke mana?
Gua bapak lo.
Lu mesti nurut omongan gue.
Ini lagi ditelepon abang.
Udah ada yang oke belum?
Buruan kirim kemari dah.
Buat empinya.
Masa buat mie?
Ya udah ditunggu ya.
Lama-lama semua orang juga kalau udah tua kelihatan jelek.
Panci gua mana?
Makasih ya.
Yaudah, salamin buat keluarga.
Iya, nanti disalamin.
Kalau gitu aku jalan ya.

Minah mau jualan.
Dagangannya Mina titip.
Tapi siapa yang mau beli?
Warungnya Mpok Yaya aja sepi.
Tiap hari bawa makanan.
Biar Bu Puput.
Ngambil makanannya dari kita.
Bu Puput mau ya, Kang?
Waktu.
Tantri.
Baik.
Nanti selesai sholat asar, Akang mau mampir ke rumah Pak Aji.
Ada SMS dari Pak Haji.
Bu Puput.
Ya Allah, Mina seneng banget, Kang.
Pasti Pak Aji bahagia sekali.
Pasti lebih enak, Kang.
Minah ikut ya.
Sekalian Mina mau ngucapin selamat.
Kalau Bu Puput.
Mau pesen gorengan 50.
Aja setiap hari.
Akang mau telpon dulu Pak Haji.
Mau ngucapin selamat.
Sekarang aja kita ke sananya yuk.
Kok belum datang juga?
Lagi di jalan katanya abang.
Keburu Loyo punya cucu.
suara mobil tuh